Menteri Hukum dan HAM Yasonna Laoly menolak wacana pemindahan narapidana korupsi ke Nusa Kambangan.
Yasonna beralasan pemindahan napi koruptor ke pulau ini justru akan menyulitkan pengawasan.
Pulau Nusa Kambangan sejauh ini masih diperuntukkan untuk napi kasus terorisme dan juga narkoba dan juga pidana lain.
Yasonna menanggapi wacana pemindahan narapidana kasus korupsi setelah menjalani pemeriksaan sebagai saksi kasus korupsi KTP elektronik di gedung KPK Selasa siang.
Menurutnya usul yang digulirkan KPK itu belum bisa dipenuhi dengan alasan kontrol terhadap napi koruptor akan sulit dilakukan.
Sebelumnya, KPK meminta napi koruptor dipindahkan ke Nusa Kambangan setelah mengetahui terpidana Setya Novanto bisa meninggalkan Lapas Sukamiskin beberapa waktu lalu.
Nusa Kambangan itu kan untuk apa? Untuk maksimum security, super maksimum security.
Kalaupun ada medium security di situ.
Itu adalah misalnya ada seorang napi dari super maksimum.
Kemudian dia semakin baik, semakin baik, tidak mungkin kita letakkan situ, pindah ke maksimum.
Baik lagi udah dekat keluar, pindah ke minimum.
Jadi memang di situ kan khusus untuk napi-napi yang ini.
Saya justru khawatir kalau ditaruh ke situ khusus apa, khusus korupsi, justru kehilangan kontrol kita karena dia di pulau khusus.